Dua pendaki bernama Steven dan Rian ditemukan tewas di puncak Gunung Bawakaraeng, Kecamatan
Tinggi Moncong, Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan pada Rabu siang. Jenazah Steven ditemukan di
Pos 7, sementara jenazah Rian di pos 6 jalur pendakian. Selain itu, tim SAR gabungan juga
Berhasil mengevakuasi 4 pendaki lainnya dalam kondisi kritis. Diketahui para pendaki
Ini merayakan HUT RI di puncak gunung dan mengalami hipotermia akibat cuaca ekstrim.
Yang mencapai 14 derajat Celcius. Kami temukan dua orang korban yang meninggal dunia. Yang pertama di
Pos 7 dan yang kedua di pos 6. Dan keduanya adalah hipotermia.
Aparat kepolisian mengakui para pendaki ini lolos dari pantauan aparat gabungan di pos.
Penyekatan dan pelarangan pendakian sejak 14 Agustus 2021 di puncak Gunung Bawakaraeng dalam
Masa PPKM. Merilis secara resmi kepada publik agar tidak melakukan ekspedisi ke Gunung.
Bawakaraeng dan Danau Tanralili. Pada saat itu kita menginformasikan bahwa
Kondisi cuaca.

Kepolisian mengimbau warga untuk sementara tidak melakukan pendakian.
Lantaran cuaca ekstrim diprediksi masih akan terus melanda.
Yahya Maulana, Goa, Sulawesi Selatan.